Pakar hukum Hibnu Nugroho mengapresiasi langkah Kapolri yang berniat membuka kembali kasus tewasnya Brigadir RAT.
Ia mengatakan terlalu dini untuk menutup kasus ini demi hukum.
Kasus ini saya kira menarik. Menariknya dari subjek orangnya dan dari objek peristiwanya.
Jadi kalau menurut saya terlalu dini kalau menentukan CCTV saintifik pada TKP.
Karena ini kan tadi alur suatu peristiwa Pak Kabid menyatakan Pak Mikael itu sudah cuti lama, ada masalah hukum.
Pertanyaannya, adakah orang lain yang ikut memberikan masukan? Adakah ikut yang mengancam? Adakah faktor lain?
Sehingga dari bukti saintifik ini ada bukti langsung dan bukti tidak langsung.
Pertanyaannya, dari mana dia berangkat ke rumah tadi? Ini harus diselidiki.
Oleh karena itu saya apresiasi Pak Kapolri.
Buka kembali dulu. Bisa.
Kabid Humas Polda Sulawesi Utara, Kombes Michael Irwan Tamsil membenarkan.
Brigadir RAT bekerja sebagai sopir dan ajudan seorang pengusaha di Jakarta sejak akhir 2021 lalu.
Lalu ini juga Kompolnas mempertanyakan ada keterangan yang berbeda.
Dari istri Brigadir RAT dengan penjelasan Polda Sulut.
Yang ataupun kepolisian soal status cuti Brigadir AT ini.
Karena kalau cuti kok bisa diperbolehkan membawa senjata api.
Anda punya penjelasan soal ini, Pak Kabid?
Ya, makanya kan pada saat pemeriksaan itu fakta yang kita temukan demikian.
Bahwa yang bersangkutan ketika menjadi atau bertugas di Jakarta tidak ada surat tugas.
Ataupun surat izin dari kesatuan.
Dari hasil pemeriksaan tidak ditemukan demikian.
Nah, tadi juga saya sempat bertanya kepada Pak Yusuf dari Kompolnas.
Pak Yusuf mengatakan kalau memang Brigadir RAT ini diberikan izin begitu.
Bertugas sebagai seorang ajudan dari pengusaha.
Ataupun tidak diberikan izin tapi tetap nekat untuk menjadi ajudan seorang pengusaha begitu.
Ini tentu akan ada yang bertanggung jawab.
Pak Kabid? Siapa yang bertanggung jawab untuk penugasan Brigadir RAT ini sebenarnya?
Ya, sampai sekarang dari pihak Propam, Polda Sulut maupun dari Itwasda
Sedang melakukan pendalaman atau pemeriksaan berkaitan dengan keberadaan Brigadir Rat di Jakarta.